Saat Lebaran dan arus mudik tahun lalu, jasa infal asisten rumah tangga maupun babysitter meningkat.
Tahun ini beberapa keluarga memilih tidak menggunakan jasa infal asisten rumah tangga.
Liana, seorang ibu dengan satu anak mengatakan tahun lalu dirinya memang menggunakan jasa infal ketika Lebaran karena babysitternya mudik dan ia harus mencari pengganti.
Namun di tahun ini Lia memutuskan untuk tidak menggunakan tenaga infal.
Hal ini didasarkan pada beberapa alasan, mulai dari berhemat, meminimalisir adanya orang baru di rumah ketika pandemi COVID-19, dan babysitternya tidak mudik.
Untuk tahun ini babysitter saya tetap di Jakarta karena yang pertama itu tidak boleh mudik kan sama pemerintah.
Lalu juga saya khawatir kalau misalkan dia mudik, nanti ketika dia balik ke Jakarta membawa virus kayak gitu.
Kalau pakai tenaga infal yang baru itu ada dua poin sih yang saya ragukan.
Yang pertama itu takutnya kita kan nggak tahu ya dia bersih atau enggak dari virus COVID-19 ini.
Lalu yang kedua pun masalah keuangan, karena kan lagi pandemi, kita usaha juga lagi sepi ya.
Pengurangan.
Penggunaan jasa infal pun dikonfirmasi oleh salah satu penyedia jasa pembantu rumah tangga dan babysitter, Yayasan Abadi Sejahtera.
Penurunan drastis dirasakan hampir 95% dibanding tahun lalu.
Sekitar 50 jasa infal dipekerjakan tahun lalu.
Tahun ini tak sampai 5 asisten rumah tangga infal yang disalurkan.
Jadi kita juga nggak bisa mendatangkan pekerja dari luar kota yang pertama gitu.
Yang kedua, kebanyakan kan suster yang sudah bekerja di rumah majikan tidak bisa pulang juga.
Otomatis majikan juga tidak bisa untuk mengambil infal.
Karena pekerjanya kan nggak pulang, masih tetap bekerja di rumah majikan seperti itu.
Padahal yayasan sudah menyiapkan protokol kesehatan untuk para calon tenaga infal, termasuk karantina 14 hari.
Salah seorang asisten rumah tangga yang biasa mendapatkan infal jelang Lebaran pun mengakuinya.
Walaupun ia tetap bekerja sebagai ART, biasanya infal menjadi sampingan pekerjaannya selama Lebaran.
Namun dirinya tak banyak mendapatkan pekerjaan infal di tahun ini.
Kalau sekarang sejak corona ini nggak rame gitu. Ya semangat lah, walaupun situasi kayak gini.
Sebagai asisten rumah tangga, Lina berharap pandemi COVID-19 segera berakhir.